Kamu ajak ketemuan dia.
Ngobrol dari hati ke hati.
Ya mungkin akan bisa memperbaiki semuanya.
Bisa ke ruangan meeting sebentar, Bu?
Kami butuh pendapat Ibu.
Lu pikirin dong efeknya, Ta.
Feeling gue nih sebagai sahabat lo ya.
Lo bakal kelar.
Ketawa aja terus lu.
Jangan harap lu ya nanti balik dari kampus nebeng sama gue.
Kan jeleknya gitu.
Dikit-dikit senjata andalannya ancaman, marah-marah.
Baper banget sih lo.
Dan nih sekarang gue baik sama lo ya.
Saran gue sekarang juga lu temuin Citra.
Lakuinnya yang susah.
Lu mah dikasih tau ngeyel banget, terserah deh.
Eh, ngapain jadi gue yang dikorbanin?
Ini kan hubungan kalian berdua, ya selesain dong.
Sebagai laki-laki harus gentleman.
Udah ya, inget pesan gue tadi.
Jelasin perlahan sama Citra.
Gue mau cabut dulu, ditunggu sama dosen ya.
Tinggalin gue, Ji. Ata Devendra.
Ada apa lagi sih?
Lex, kenapa sih? Ada masalah sama berkas-berkasnya?
Kalau ada masalah kamu gak ngerti, kamu tanyain aja langsung.
Ini prospek ke depannya bagus.
Aku percaya sama kamu, Lydia.
Ya, terus kenapa kamu gitu?
Kayak mikirin sesuatu.
kau mau ngomong sesuatu
Aku kepikiran sama pangeran.
Untuk hubungin Rizky.
Tanya di mana pangeran tinggal sekarang.
Lex, kenapa kamu gak telepon pangeran langsung?
Nanya aja sama dia.
Untuk tinggal balik sama aku bareng di rumah.
Tapi dia nolak.
Padahal aku udah ngomong sama dia.
Kalau dia nggak perlu khawatir lagi soal Raymond dan Mel.
Karena aku bilang aku udah gak dalam tekanan mereka lagi sekarang ini.
Tapi tetap aja dia nggak mau.
Ya mungkin aja pangeran sekarang butuh waktu, Lex.
Apa gimana kalau aku paksa aja dia untuk pulang ya?
Lex, dengan kamu memaksa pangeran, itu malah bikin hubungan kamu jadi tambah jauh.
Walaupun kamu udah gak neken pangeran soal Mel.
Lebih baik kamu ajak ketemuan dia.
Ngobrol dari hati ke hati.
Ya mungkin akan bisa memperbaiki semuanya.
Bu Lydia, bisa ke ruangan meeting sebentar, Bu?
Kami butuh pendapat Ibu.

terima kasih cu
Bentar ya.
Apa sebaiknya aku samperin pangeran aja langsung ke kampus ya?
tidak ada pengitian
Kenapa sih harus keluarkan dana sebesar itu?
Menurut keterangan dari staf perusahaan Pak Alex, dana itu digunakan untuk menutup hutang yang sudah jatuh tempo, Bu.
Serta membiayai proyek luar kota, Bu.
Semua pembiayaan dibebankan kepada perusahaan kita, Bu.
Kalau terus seperti ini.
Perusahaan kita tidak akan mendapatkan keuntungan apa-apa, Bu.
Padahal perusahaan kita adalah penyumbang dana paling besar, Bu.
Gini aja, kamu sekarang hubungi staf Pak Alex.
Minta sebagian karyawannya di PHK.
Enggak, enggak.
Tetap semua itu ditanggung oleh perusahaan Pak Alex.
Di kontrak kerjasama kuat.
Di situ nggak tercantum kalau kita harus membiayai pesangon karyawan Pak Alex.
Sepertinya aku harus ke Bunga Bangsa dan menemui pangeran secara langsung.
Baik, Bu. Saya akan bicarakan kepada staf Pak Alex.
Ya udah, tunggu apa? Lakukan sekarang.
Kenapa staf Lydia nyebut nama aku di diskusi internal mereka?
Apa sebenarnya yang mereka bicarakan?
Bagaimanapun caranya, perusahaan kita harus lebih diuntungkan dari kerjasama ini.
Kita keluarkan dana seminimal mungkin untuk mensupport perusahaan Pak Alex.
Tapi sebagai imbal baliknya, kita harus mendapatkan keuntungan yang besar dari penghasilan perusahaan Pak Alex.
Perusahaan kita harus lebih diuntungkan dari kerjasama ini.
Kita keluarkan dana seminimal mungkin untuk mensupport perusahaan Pak Alex.
Tapi sebagai imbal baliknya.
Penghasilan perusahaan Pak Alex.
Sudah, bagaimana hasilnya?
Saya sudah sampaikan kepada staf Pak Alex sesuai dengan arahan Ibu.
Dan meminta supaya perusahaan Pak Alex mencari cara lain.
Untuk memenuhi pesangon para karyawan yang di PHK, Bu.
Kalian terusin kerjanya, saya balik ke ruangan saya.
Dan ingat, jangan sampai kalian bicara.
Di depan Pak Alex soal ini.
Apalagi soal pembahasan kita tadi.
PHK di kantor cabang perusahaan di Tangerang.
Semua itu atas perintah dari pihak Bu Lydia.
Lydia benar-benar keterlaluan.
Yaudah, kalau gitu kamu handle dulu semuanya.
Bilang sama mereka kalau ini kebijakan dari kantor pusat.
Lebih baik mulai sekarang aku berhati-hati sama Lydia.
Apalagi sepertinya Lydia punya rencana lain.
Dan ingin mengambil keuntungan sendiri dari kerjasama ini.
Kenapa semalam lo main ngindar gitu aja pas bokap gue keluar rumah?
Gue tuh semalam perutnya mules.
Jadi gue harus buru-buru deh.